Pernyataan Kepala BPIP yang baru dilantik oleh Presiden Joko Widodo.
Profesor Yudhian Wahyudi tentang agama dan juga Pancasila.
Mendadak menjadi buah bibir dan juga sorotan pemberitaan.
Beragam reaksi bermunculan dan tidak sedikit yang kemudian mengecap pernyataan tersebut.
Apakah memang benar bahwa ideologi Pancasila hari ini
Ini tereduksi oleh lahirnya kelompok-kelompok agama.
Atau memang ini adalah sebuah tafsiran yang justru menjadi bias dan juga ke mana mana?
Kita coba gali malam hari ini di studio sudah ada Kang Pipin Sopian.
Ini dari politikus Partai Keadilan Sejahtera dari PKS.
Waalaikumsalam, dan kami juga masih menanti kedatangan dari Bang Ali Mokhtar Ngabalin.
Tenaga ahli dari kantor staf presiden.
Yang tadi sudah oke untuk ikut berdialog bersama kami pada malam hari.
Dan juga nanti ada Pak Haryono, Wakil Kepala BPIP.
Nanti lewat sambungan telepon.
Saya ke Kang Pipin terlebih dahulu kalau begitu.
Karena PKS ini kan beberapa kadernya.
bahkan juga mungkin partai yang lain sebetulnya ya
Agar langsung merespon dengan cepat.
Agak keras merespon pernyataan dari kepala BPIP ini yang baru.
Apa yang menurut Anda atau menurut teman teman dari PKS?
Rasa rasanya kok kurang bijak, kurang tepat.
Atau seperti apa sih melihat pernyataan dari Kepala BPIP ini?
Saya kira pernyataan kepala BPIP yang baru ya.
5 Februari beliau dilantik.
Kemudian melakukan pernyataan yang sangat kontroversial.
Dan ini menimbulkan pro kontra sangat luar biasa.
Oke, naif, provokatif ini bagaimana?
Betul, jadi ada tiga kesalahan fatal yang disampaikan oleh beliau.
Yang pertama adalah beliau tidak memahami bahwa.
Bagaimana mungkin dikatakan bahwa agama adalah musuh terbesar Pancasila?
Padahal secara filosofis kenegaraan kita.
Pasal sila pertama Pancasila adalah ketuhanan yang Maha Esa.
Ayat 1 dan ayat 2 mengatakan bahwa negara berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa.
Dan memberikan kebebasan kepada setiap warga negara untuk memeluk.
Sesuai dengan agama dan kepercayaannya.
Itu yang pertama. Yang kedua adalah.
Secara historis bahwa negara ini berdiri adalah karena.
Adanya perjuangan dari para ulama, tokoh agama.
Dari berbagai agama yang memperjuangkan kemerdekaan Indonesia.
Yang ketiga adalah secara yuridis.
Pernyataannya itu melanggar.
Jadi barang siapa yang melakukan permusuhan terhadap satu agama atau penistaan.
Jadi kami melihat bahwa apakah
Ini benar pernyataan beliau.
Yang di saat negara saat ini.
Pada negara kemudian ditambah.
Dengan narasi yang beliau sampaikan membenturkan antara agama dan negara. Saya kira ini.
Dari zaman jadul dulu yang melakukan ini adalah komunis, PKI yang membenturkan itu.
Dan kalau kita melihat berbagai hasil survei, terakhir November 2019.
Lembaga survei parameter politik Indonesia mengatakan bahwa lebih dari 80% rakyat Indonesia.
Memandang bahwa negara dan agama sangat penting.
Jadi secara umum mayoritas masyarakat kita moderat.
Masyarakat kita tidak mau melihat bahwa seakan akan bahwa membenturkan negara dengan Pancasila.
Atau agama dengan Pancasila, agama dengan negara, itu adalah saat ini bukan satu isu yang populis.
Jadi kami melihat entah apa motif yang dibalik dari Prof. Yudian ini.
Apakah memang betul beliau menyampaikan itu atau ada misi lain?
Jadi saya kira ini perlu didalami, tetapi pernyataan ini saya kira kita menegur sangat.
Keras. Kita mengecam keras pernyataan beliau.
Dan ini sangat berbahaya bagi keutuhan NKRI ke depan.
Jadi beliau sebagai orang BPIP bukan yang menyatukan semua rakyat Indonesia.
Tetapi malah mempecah belah persatuan Indonesia.
Oke, oke. Tapi Kang Pipin begini.
Meskipun tadi Anda katakan secara umum, secara mayoritas kita sudah moderat.
Tapi kan bukan tidak ada kelompok-kelompok yang kemudian mempertanyakan Pancasila.
Kemudian bahkan mencoba untuk mengganti ideologi tersebut dengan pemikiran.
Berdasarkan entah itu keagamaan kah atau apa, itu kan memang real juga ada sebetulnya kan? Ada.
Jadi kayak saya melihat bahwa seharusnya pernyataan beliau itu bukan mengatakan bahwa agama musuh terbesar.
Tetapi para koruptor, korupsi, penguasa yang zolim, itu adalah musuh terbesar.
Jadi seakan akan menegasikan.
Bagaimana tingkat pertumbuhan ekonomi kita sedang bermasalah.
Adanya bahaya misalnya Jiwasraya Gate yang saat ini dihadapi oleh negara kita.
Bagaimana kondisi masyarakat kemiskinan, kesenjangan semakin tinggi.
Jadi kalau kita preteli, apakah memang saat ini negara kita sudah melaksanakan Pancasila itu?
Mulai dari ketuhanan sampai dengan keadilan.
Jadi poin pentingnya adalah saya melihat bahwa tidak tepat Presiden Jokowi memilih seorang.
Profesor yang punya histori kontroversial, beliau sempat memberikan lampu hijau kepada disertasi yang dalam tanda petik seperti melegalkan perzinahan di kampusnya beliau begitu.
Dan kemudian saat ini pernyataannya saya kira banyak yang kontroversi.
Kalau kita mendengarkan 39 menit di detik.com itu terkait pernyataan beliau.
Ada banyak pernyataan beliau yang saya kira ada salam Pancasila, kemudian menegasikan assalamualaikum dan sebagainya.
Apa yang salah dengan salam Pancasila misalnya?
Itu kan mungkin bagian dari campaign kepada publik bahwa di tengah banyak yang mungkin tidak memahami Pancasila.
Ini diingatkan kembali oleh pemerintah.
Ya, saya kira poinnya adalah ketika Pancasila itu sudah menjadi di dalam benak setiap orang.
Yang paling penting adalah saat ini bagaimana mengamalkan nilai-nilai Pancasila itu.
Kemudian menggunakan hal hal yang baru.
Padahal saat ini kita sudah terbiasa dengan assalamualaikum, salam sejahtera bagi semua.
Dan kemudian umat beragama juga.
Memiliki salamnya masing-masing.
Itu ada keberagaman di mana seharusnya sebagai seorang kepala BPIP menghargai keberagaman itu.
Jadi kita seakan akan ingin disatukan semuanya, dipaksakan.
Tentu akan ada pro kontra yang tidak penting.
Yang seharusnya dilakukan oleh negara adalah bagaimana menyelesaikan.
Bagaimana caranya anggaran APBN itu bisa maksimal untuk kesejahteraan masyarakat.
Bagaimana milenial saat ini bisa aman terkait dengan lapangan pekerjaan.
Bagaimana Pancasila bisa menjawab tantangan masa depan bangsa kita ke depan.
Bagaimana persatuan dan kesatuan itu dijaga.
Jangan sampai narasi yang seakan akan ada kelompok masyarakat kecil.
Kemudian dibesarkan seakan akan itu menjadi ancaman.
Padahal kita semua dalam kehidupan bernegara, beragama.
Saling bertoleransi, saling menghargai, saling menghormati satu dengan yang lainnya.
Jadi kami melihat bahwa.
Kalau itu benar disampaikan oleh beliau, maka sudah selayaknya.
Pilihannya dua bagi Presiden Jokowi.
Pertama adalah memberhentikan beliau.
Atau yang kedua, kalau memang itu pernyataan resmi beliau.
Maka Presiden Jokowi juga harus mempertanggungjawabkan pernyataan beliau.
Karena yang melantik 5 Februari adalah Presiden Jokowi. Oke.
Mengapa kemudian sampai menurut Anda ini perlu dicopot, perlu diganti?
Apakah separah itukah impactnya?
Bahwa kemudian bisa saja bahwa BPIP sebagai lembaga garda terdepan untuk membumikan Pancasila.
Ini perlu mengingatkan bahwa ancaman-ancaman itu real sebetulnya.
Pernyataan yang mengatakan bahwa agama adalah musuh terbesar Pancasila.
Itu ditujukan kepada semua agama, tidak hanya Islam.
Dan itu berbahaya bagi kehidupan berbangsa dan bernegara.
Jadi persepsi publik saat ini melihat bahwa agama dan Pancasila sama-sama penting.
Tetapi yang lainnya ingin ada perubahan ideologi dan sebagainya.
Kita melihat bahwa dari sisi mayoritas saja.
Rakyat Indonesia melihat moderasi, Islam yang moderat.
Itu mayoritas di Indonesia.
Kemudian dihadap-hadapkan dengan cara berpikir bahwa seakan-akan ini menjadi ancaman bagi negara.
Dan kemudian ini menjadi narasi negara supaya mendapatkan simpati dengan publik.
Saya harus mengatakan bahwa publik tidak menyenangi narasi ini.
Publik tidak suka dibentur-benturkan antara agama dan negara.
Antara agama dan Pancasila.
Jadi wajar kalau semua kita para politisi, saya kira tidak hanya PKS, partai lain, termasuk juga Ormas Islam, termasuk di dalam MUI mengecam ini. Jadi
Karena ini betul-betul sangat berbahaya.
Dan kita bisa flashback ke belakang.
Saya katakan yang mengatakan, yang membawa narasi seperti propaganda seperti ini.
dan kita harus mengatakan
kita harus mengatakan agen agen komunis
Dan kita tentu tidak menginginkan itu.
Kita ingin betul-betul Pancasila ini membumi.
Bukan hanya sekedar simbol.
Simbol bahwa saya Pancasila, yang lain bukan.
Bagaimana Itu yang Anda lihat sekarang kemudian bahwa Pancasila kemudian hanya sebagai simbol akhirnya menjadi campaign-campaign semata, tapi dalam praktiknya tidak dilakukan atau bagaimana?
Pada dasarnya misalnya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Bagaimana hukum ini tegak bagi semuanya.
Kenapa masyarakat yang tidak punya akses kekuasaan begitu susah untuk mendapatkan keadilan hukum?
Kenapa masyarakat yang kalangan bawah begitu susah untuk mendapatkan sertifikat tanah misalnya?
Kenapa hanya orang-orang yang punya akses kepada kekuasaan, yang punya sumber daya kekuasaan, sumber daya keuangan, mereka lebih mudah untuk mendapatkan pelayanan dari negara terkait dengan hak-haknya mereka.
Begitu. Jadi saya kira.
bukan hanya sekedar simbol
Ini harus jeli melihat itu.
Jangan sampai narasi membenturkan antara agama dan negara, agama dengan Pancasila, terus kemudian disampaikan tanpa melihat persoalan yang sebenarnya.
Oke, baik. Kita break dulu ya, Kang Pipin.
Nanti kita coba lihat, kita dalami lagi apa, tentu di dalam teks itu kan ada konteks sebetulnya.
Itu kita juga tidak bisa memisah-misahkan, memotong-potong begitu. Kita
Kita lihat secara utuh.
Nah, apakah memang itu mengarah ke sana atau memang ada slip tongue atau apa mungkin ya?
Kita coba nanti dalami nanti sampai kita juga nanti akan berusaha untuk menghubungi wakil kepala BPIP.
Dan juga masih menunggu dari perwakilan dari KSP untuk mendiskusikan soal kontroversi ini.
Layar Demokrasi harus jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.